Hai, dah. Nih, kalau kamu bisa nangkap ayam ini dari tangan saya.
Putraku Raden Walangsungsang.
Putraku. Putraku Walang Sungsang.
Ayahanda, ini aku Ayahanda. Dia bukan putramu.
Ya Allah, bagaimana cara memberitahu ayahanda? Tidak akan ada yang percaya kalau aku adalah
Walangsungsang. Setelah 5 tahun kau mengembara, putraku. Ayahanda tidak pernah menduga.
Kau akan pulang dengan
Tuhanmu yang lebih berhak memanggilmu pulang, putraku. Kau hanyalah titipan untuk ayahanda.
Mari kita pulang.
Putraku. Ayahanda yang akan membawamu.
Asa dengar suara ayam.
Paman berdua lapar.
Nanti di depan sana kita cari kedai, Paman.
Aduh, atuh Raden kelamaan, Raden.
Paman teh kan udah lapar dari tadi.
Lagian di sana nggak mungkin ada kedai yang buka tuh, Raden.
Raden, gimana kalau
Pasti kalian mau aku buatkan makanan kan dari bulu lenganku?
Aku nggak mau.
Udah tuh, Neng, sekali ini aja.
Aku janji gak akan manggil nenek kecil lagi ya.
Dikit atuh.
Apa kalian butuh makanan?
Kebetulan saya habis kendurian.
Masih banyak makanan yang
Tersisa daripada terbuang sia-sia.
Semoga makanan itu cukup buat kalian berempat.
Terima kasih, Paman.
Bagaimana dengan tugasmu?
Semuanya sudah beres.
Mereka akan meregang nyawa.
Akibat racun Ki Conggeng yang aku masukkan ke dalam makanan.
Kenapa kau memakai racun, Mahesa?
Apakah kau meragukan kemampuanku?
Kamu belum tahu siapa Kian Santang.
Dia adalah lawan.
Yang tidak bisa kita anggap remeh.
Dengan racun itu.
Membunuhnya lebih besar.
Mohon ampun Dimas Rara Santang.
Hamba datang melapor.
Ada apa, Paman?
Raden Walang Sungsang ditemukan tewas di sebuah kampung.
Tidak, Paman. Paman pasti berbohong.
Katakanlah yang sejujurnya, Paman.
Mohon ampun Nimas Rara Santang.
Sekarang Gusti Prabu sudah membawa jenazahnya ke Balairung.
Bioma sampaikan hal ini kepada Ibu.

Aku mohon bangun, Raka.
Raka sudah berjanji kepadaku.
Raka akan kembali ke istana.
Pajajaran untuk berkumpul.
Ayah Anda mengerti.
Dan memahami dengan.
Apa yang kamu rasakan?
Sekarang tidak ada lagi.
Putriku Rara Santang.
Beritahukan ibundamu.
Agar bisa memberikan.
Aku sudah meminta.
Untuk memberitahukan hal ini.
Kepada Ibunda Ratu Subang Larang.
Sekarang kita akan memulai.
Ayahanda akan meminta bantuan Senurjati.
Untuk mengurus jenazah Raka.
Baiklah, Ayahanda.